Medan menjadi salah satu kota yang mengalami kejadian luar biasa KLB Campak.
Di kota ketiga terbesar di Indonesia ini.
Terdapat sekitar 283 kasus suspek campak sepanjang 2021.
Terkonfirmasi positif dan 202 masih menunggu hasil laboratorium.
Puncak kasus suspek campak terjadi pada Oktober dengan 70 kasus.
Dan November ada 71 kasus.
Sedangkan di Desember turun menjadi 56 kasus.
Dinas Kesehatan Kota Medan menyatakan 59% kasus suspek campak.
Akibat tidak mendapatkan imunisasi.
Sedangkan 24% sudah mendapatkan imunisasi campak rubella satu kali.
Dan 17% telah mendapatkan imunisasi campak rubella lebih dari satu kali.
Imunisasi rutin di Kota Medan telah mencapai 90,9%.
Sedangkan pada bulan imunisasi anak nasional capaiannya masih rendah.
Hanya sekitar 48,1%.
Rendahnya capaian imunisasi sejak masa pandemi.
COVID-19 menyebabkan mudahnya penyebaran dari kasus campak.
Dan hingga saat ini Dinas Kesehatan Kota Medan masih menunggu hasil pemeriksaan laboratorium.
Dari sekitar 202 kasus suspek.
Sehingga masih ada kemungkinan jumlah kasus positif campak terus bertambah.
Ini vaksinnya dalam bentuk dilakukanlah vaksinasi tambahan.
Yang kita kenal beberapa bulan yang lalu dengan Bulan Imunisasi Anak Nasional.
Di bulan imunisasi anak nasional itu kita melapis.
Tanpa memandang status imunisasinya, pemberian vaksinasi MR.
Nah, di situ memang kita masih belum sukses.
Capaian kita baru 48.
Artinya sudah banyak cara bekerja sama dengan lintas sektor.
Tapi inilah baru ya.
Memang kami susah sekali ya.
Memang nggak semuanya sependapat sama kita.